Meski sedang mengalami tantangan kinerja keuangan, namun salah satu media sosial favorit, mungkin favorit Anda.
Kajian terbaru studi Tweet Policy 2016 oleh Burson Marsteller menganalisis 793 akun Twitter milik para kepala negara dan juga pemimpin pemerintahan dari 173 negara tersebut.
Dan Presiden Jokowi termasuk 10 pemimpin paling aktif di Twitter dengan rajinnya tweet ataupun kicauan Jokowi di retweet oleh para pengikutnya.
Anda mungkin berapa kali pernah meretweet kicauan dari Jokowi.
Memimpin lewat kicauan.
Ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat yang pertama ini adalah beberapa yang berada pada posisi pertama, kemudian nanti saya juga akan spesifik untuk membahas mengenai Jokowi.
Bagaimana bisa Presiden Jokowi masuk menjadi salah satu yang paling aktif di media sosial Twitter.
Kita lihat yang berada pada posisi pertama adalah pemimpin negara dengan ekonomi terbesar di dunia, Amerika Serikat, Barack Obama.
Presiden Amerika Serikat ini yang muda, energik ya.
Kita lihat dengan nama POTUS.
Jadi kalau FOTUS itu biasanya adalah first lady yang dimiliki oleh istrinya.
Jadi POTUS, dan jujur saja saya juga merupakan salah satu followernya.
Saya selalu menantikan.
Dan mungkin Anda juga termasuk salah satu follower ataupun pengikutnya.
Juta follower dari Presiden Barack Obama.
Dan kita lihat berapa aktif.
Sesungguhnya Barack Obama, baik dia yang menuliskan langsung, mengetik langsung, ataupun diwakili oleh timnya adalah
Jadi sederhananya sekali dia men-tweet nanti ada sekitar 12.000 retweet terhadap kicauan ataupun juga tweet yang dikeluarkan oleh Obama.
Dan memang Obama sendiri menjadi tokoh yang menjadi magnet manusia mana pun di dunia untuk ingin tahu bagaimana sesungguhnya kebijakan Obama.
Memimpin negara terbesar di dunia tersebut.
Lalu kita lihat pada posisi kedua adalah Raja Salman.
Ini adalah Raja Arab Saudi, bos minyak.
Biasanya dibilang dengan raja minyak dari Arab.
Jadi ini adalah King Salman dengan Twitter King Salman.
Mereka dan tim mereka tahu betul cara mengelola popularitas melalui media sosial.
Mereka tetap keep in touch dengan followernya di seluruh dunia.
Karena mereka tahu popularitas itu menjadi sebuah legitimasi.
Pada setiap kebijakan yang mereka buat.
Kita lihat berapa jumlah follower dari Raja Salman, 4,9 juta.
Dan dalam sekali mentweet biasanya ada hampir 10.000 retweet.
Jadi mengulang kembali kicauan dari Raja Salman sebanyak hampir 10.000 kali setiap kicauan yang dilakukan oleh Raja Salman.
Menarik, Raja Salman merupakan raja dengan sebagai salah satu produsen minyak terbesar di dunia.
Bila kita berbicara mengenai oil misalnya.
Kita juga berbicara mengenai Muslim.
Karena di sana biasanya tempatnya untuk melakukan ibadah haji dan lain sebagainya.
Jadi kebijakan apa pun, tweet apa pun dari Raja Salman selalu menarik untuk kita ikuti.
Dan kemudian tidak jarang ketika kita melihat itu menarik maka kita akan meretweet.
Mereka sukses di media sosial Twitter sebagai posisi pertama, Barack Obama dan Raja Salman pada posisi kedua.
Kita lihat pada posisi selanjutnya.
Ini adalah tokoh keagamaan Paus Franciscus.
Dan Paus Fransiskus merupakan pemimpin gereja Katolik.
Dan memang ada kedekatan emosional antara mungkin tidak hanya bagi yang memeluk agama Katolik.
Tapi bagi masyarakat luas.
Tokoh Pontifex underscore S ini memang menjadi sosok yang menarik.
Sehingga tidak heran kita lihat followernya lebih banyak dari memang Obama 11,8 juta.
Namun aktivasinya ataupun aktifnya dia tidak seaktif Obama.
Setiap Paus Fransiskus melakukan ataupun menuliskan tweet-tweet ataupun kicauan-kicauan.
Mayoritas saya mengikuti beliau memang banyak kepada kebijakan-kebijakan hidup.
Pada posisi keempat adalah Nicolas Maduro.
Dan ini menarik sekali.
Kita lihat setelah Maduro memimpin Venezuela.
Tidak mudah memang ekonomi yang harus dihadapi oleh.
Salah satu juga yang selalu menentang kebijakan Amerika Serikat.
Kita lihat 2,8 juta follower dengan jumlah retweet setiap dia melakukan kicauan adalah 2.500.
Penghasil minyak juga di dunia.
Namun yang paling bandel tidak mau ikutan dengan kebijakan-kebijakan yang diciptakan oleh Amerika Serikat.
Tidak heran saat ini tidak mudah memang mereka untuk bangkit di tengah harga minyak yang sedang anjlok.
Tapi paling tidak sosok Maduro.
Ternyata masih juga diminati.
Dari empat posisi tersebut saya sekarang ingin masuk ke Presiden Indonesia.
Presiden Joko Widodo masuk pada posisi ke-9.
Yang paling banyak di retweet setiap Twitternya.
Harusnya bila kita berbicara populasi.
Tapi bicara populasi kita lihat.
Kita ada sekitar 259 juta masyarakat Indonesia.
Ini harusnya bisa lebih banyak.
Ketika beliau mungkin lebih aktif ataupun lebih memberikan sebuah kicauan-kicauan yang menarik.
Namun paling tidak dia berada pada posisi kedua.
Presiden Joko Widodo dengan akun @jokowi, pengikutnya 5,1 juta.
Dan kita lihat ini adalah rata-rata retweet ataupun juga mengulang tweetnya adalah 1.224 retweet.
Biasanya beliau kadang menuliskan sendiri dengan kode tertentu ataupun dengan timnya.
Saya juga teringat.
Meskipun ini bukan dari media sosial Twitter.
Saya cukup mengapresiasi bagaimana Jokowi update ataupun juga aware dengan media sosial.
Yang terbaru, beliau juga beruntung punya anak seperti Kaesang misalnya.
Kaesang Pangarep ini memiliki vlog.
Dan dia memang memasukkan Jokowi dalam vlognya yang banyak ditonton.
Kita lihat terlebih dahulu.
Bagaimana vlog yang menghadirkan Jokowi sangat biasa, sama seperti kita.
Dan bukan presiden yang berjarak dengan masyarakat.
Kita lihat bersama.
Kaesang. Kayak rambutnya bapak yang paling bagus aja.
Lelucon-lelucon seperti ini yang khas masyarakat Indonesia bisa menjadi media yang sangat persuasif ketika Jokowi nanti akan mengambil keputusan ataupun kebijakan.
Jadi lebih mudah kita lihat untuk mendapatkan perhatian publik.
Dan kita lihat Kaesang sendiri.
Anak milenials cukup baik memanfaatkan media sosial mempopulerkan ayahnya sendiri.
Kita lihat ternyata yang terakhir adalah Twiplomacy.
Tadi saya agak capek juga karena diisi oleh laki-laki semua.
Saya masuk kepada gender saya.
Meski tidak sebanyak tadi laki-laki yang berada pada 4 posisi teratas.
Termasuk juga Jokowi.
Namun ada yang menarik dari survei yang dilakukan kali ini.
Ternyata ada perempuan-perempuan.
Dan dari Asia.
Sushma Swaraj, Menteri Luar Negeri India, menjadi salah satu juga yang terdeteksi memiliki pengikut terbanyak.
Juta dengan retweet retweet yang juga banyak dilakukan oleh followernya.
Dan akunnya sendiri adalah Sushma Swaraj.
Setelah Sushma Swaraj, Menteri Luar Negeri India.
Kita masuk ke Rania Al Abdullah, Ratu Yordania.
Dan kita tahu bahwa aktivitas-aktivitas Queen Rania.
Selalu dipopulerkan dalam Twitter, Twitternya.
Dan kita lihat bagaimana akun Queen Rania sendiri berhasil mendapatkan follower 4,9 juta follower.
Dan mereka merupakan magnet-magnet perempuan-perempuan yang mampu menyedot perhatian publik dengan prestasi-prestasi mereka.
Lebih spesifik ke situ.
Namun yang pasti kini media sosial menjadi destinasi reinkarnasi politik ekonomi tingkat tinggi.
Siapa paham cara mengendalikan, bisa jadi selangkah menuju kemenangan.